Sementara itu, jemaah An-Nazir di Gowa, Sulawesi Selatan menggelar sholat Idul Fitri pada Kamis pagi.
Pola hisab dan fenomena alam menjadi alasan mereka untuk menentukan 1 Syawal 1439 Hijriah.
Kamis pagi sekitar 300-an anggota dan simpatisan Jamaah Nazir di Bonto Marano.
Kabupaten Goa, Sulawesi Selatan melaksanakan sholat Idul Fitri.
Mereka memiliki pola hisap yang berbeda.
Syaban ke Ramadan. Berarti kita menghitung akhir Syaban untuk mengetahui satu Ramadannya kapan muncul.
Maka Ramadan efektif pada hari Selasa di tanggal 15 Mei 2018.
Maka kita menghitung sampai 15 bulan purnama, kita temukan bulan purnama jelas.
Dia muncul di timur pada saat yang sama.
Dan muncul pada tanggal 28 sore, malam Selasa malam tanggal
Maka estimasi kita 15 hari muncul bulan kalau 30 perjalanannya.
Maka memang sudah kita estimasi pada hari Rabu akan muncul bulan.
Dan berpisah di tengah hari.
Maka kita hitung 3 bulan terakhir sebagai ru'yatul hilal.
Tapi bukan hilal baru. Karena hilal baru mustahil bisa dilihat.
Karena berpotensi terbit 10 derajat atau 6 derajat di bawah nol.
Mana bisa dilihat? Diteropong dengan alat canggih pun tidak boleh.
Sholat Idul Fitri berlangsung hikmat dan diakhiri dengan khutbah.
Yang berisi seruan untuk melawan aksi radikalisme sejumlah orang.
Yang ingin merusak agama Islam.
Usai sholat Idul Fitri, jemaah Nazir saling bermaaf-maafan.
Isak tangis haru pun tidak terbendung.
Karena mereka mampu melaksanakan ibadah puasa sebulan penuh.